Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang.
Saudara, aksi unjuk rasa dilakukan mahasiswa Universitas Riau.
Yang menolak besarnya biaya uang kuliah tunggal atau UKT di Universitas Riau.
Unjuk rasa juga dilakukan pasca dilaporkannya seorang mahasiswa Fakultas Pertanian, Khariq Anhar.
Oleh Rektor Unri Sri Indarti karena mengkritik besarnya biaya kuliah di Universitas Riau. Mahasiswa Unri bersikukuh bertemu dengan rektor menuntut
Pendapat. Rektorat diminta membuka ruang untuk mengkaji ulang UKT yang dinilai mahal.
Kementerian Pendidikan Kebudayaan, Riset dan Teknologi Kemendikbudristek Dikti.
Sebut harga uang kuliah tunggal UKT tetap mengikuti panduan yang berlaku.
PLT Sekretaris Direktorat Jenderal Pendidikan Tinggi Kemendikbud.
Sri Cahyandari tegaskan perguruan tinggi negeri tidak melakukan komersialisasi UKT.
Apa itu artinya bersifat inklusif?
Bahwa perguruan tinggi itu harus dapat diakses Mencukupi untuk menutup TKP.
Maka kita memberikan kewenangan kepada perguruan tinggi untuk dapat memungut UKT, mengenakan UKT.
Ini sharing pendanaan ini bahasanya.
Caranya, karena kita tahu walaupun pemerintah itu.
Tapi pemerintah secara jelas mengatakan tidak boleh ada komersialisasi perguruan tinggi negeri.
Dan itu diatur juga di dalam undang-undang.
Tidak boleh ada komersialisasi perguruan tinggi.